Pernikahan dini antara SH, remaja usia SMP yang putus sekolah,
Dan NH, siswi Madrasah Sanawiyah kelas 1 di Kecamatan Jonggat, Lombok Tengah, Nusa Tenggara Barat,
Sabtu pekan lalu menyita perhatian banyak pihak.
Meski banyak yang menyayangkan hal itu terjadi.
Pasangan pengantin remaja ini bertekad menjalani kehidupan setelah menikah.
Ketika ditemui, kedua pengantin cilik ini menyatakan hanya berdiam diri di rumah.
Dan tidak banyak kegiatan yang dilakukan.
Mereka mengaku akan berjualan di pasar untuk memenuhi kebutuhan hidup rumah tangga.
Kalau udah menikah, saya mau bekerja ke pasar, berdagang.
Pasar Lombok Timur.
Mau jualan apa itu?
Jual sabun, sampo.
Adapun NH menyebut akan berjualan sayur di pasar untuk membantu suami mencari nafkah.
Saya mau ikut ibu berdagang di pasar.
Di pasar mana dia?
Tidak ada rencana untuk sekolah lagi.
Pihak Dinas Pemberdayaan Perempuan, Perlindungan Anak,
Pengendalian Penduduk dan Keluarga Berencana Kabupaten Lombok Tengah mengatakan,
Sudah melakukan sosialisasi.
Sementara itu, pada masa mendatang, pihaknya akan membuat aturan yang lebih ketat.
terutama untuk mencari nafkah
Ditujukan bagi warga yang menikahkan anak di bawah umur.
Agar bisa dilakukan proses hukum.
Karena ini sudah dikawinkan.
Jadi tidak mungkin kita akan pisahkan orang yang sudah melakukan akad nikah kepada ini.
Tapi yang melakukan akad nikah itu yang mestinya harus kita.
Supaya ada efek jera.
Kalau bisa kita berikan sanksi atau.
Warga sekitar juga tidak bisa berbuat banyak.
Dan hanya berharap kedua mempelai dapat melanjutkan hidupnya.
Mau tidak mau ya harus dilanjutkan.
Karena kan sudah akad nikah gitu.
Dinas terkait juga akan susah gitu untuk memisahkan mereka.
Data dari Kepala Dinas PPA PPKB Kabupaten Lombok Tengah menunjukkan
Hingga kini ada dua peristiwa pernikahan dini yang terekspos.
Tidak tertutup kemungkinan peristiwa serupa terjadi di tengah masyarakat.
Lalu Rahmat Juniadi, Lombok Tengah, Nusa Tenggara Barat.